Ya, dan Polda Metro Jaya ini juga sudah menyiapkan 4 titik kantong massa untuk menyambut masa aksi bela Islam 2 Desember nanti atau besok ya.
Ya, Polda Metro Jaya ini juga meminta massa buruh untuk tidak perlu ikut turun dalam aksi 2 Desember nanti.
Empat titik kantong masa telah disiapkan pihak kepolisian untuk menyambut masa yang datang dari sejumlah daerah.
Dan empat titik tersebut adalah lapangan parkir Monas, kemudian Masjid Istiqlal, area parkir Kemayoran, dan juga Stadion Gelora Bung Karno.
Sementara terkait massa buruh yang juga ingin turun ke jalan pada 2 Desember nanti, Polda Metro Jaya meminta agar hal itu tidak dilakukan.
Masa buruh diimbau untuk melakukan aksi di lain waktu.
Buruh belum pasti karena nanti khawatir bergabung dengan ini kan lain agendanya ya.
Kalau buruh kan masalah PP 78.
Kalau ini kan doa bersama, sehingga tadi ketemu kami dengan teman-teman buruh untuk bisa mengundurkan waktu turun ke jalannya.
Hari biasa kan lebih bagus ya.